Dan ke informasi lain, setelah diperiksa selama hampir 12 jam,
Warga negara Tiongkok yang diduga menjalankan praktek online ilegal dibawa ke kantor imigrasi.
Menggunakan dua minibus, Selasa dini hari, 22 lelaki dan 9 wanita.
Warga negara Tiongkok digelandang ke kantor imigrasi.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut. Sebelumnya mereka diperiksa selama hampir 12 jam.
Oleh petugas gabungan Mabespori dan Imigrasi di rumah kontrakan mereka.
Di Kompleks Villa Duta, Kelurahan Baranang Siang, Bogor Timur.
Tempat ini diubah menjadi tempat kerja, mulai dari ruang tamu hingga kamar mandi.
Ratusan peralatan yang ditemukan antara lain komputer, perangkat sambungan internet,
Telepon kabel, telepon seluler, dan komputer jinjing.
Mereka memiliki berkas data nomor kode negara Tiongkok.
Polisi juga menyita sebuah mobil dan motor.
Warga Tiongkok ini diduga melakukan penipuan online antar negara.
Dengan sasaran mayoritas warga di Tiongkok.
6.000 Itu dengan cara mengiming-imingi ada yang.
Mengaku tadi menjadi polisi menawarkan.

polisi juga menyita sebuah mobil dan motor
polisi menawarkan membantu kasus terhadap korban yang ada di cina sana

Mereka juga menawarkan barang-barang yang saya tanya gudangnya ada di mana.
Gudangnya ada di Cina sana.
Setelah mereka nanti mendapatkan teman, setelah itu mentransfer beberapa uang.
Itu yang saya katakan tadi, melakukan kegiatan penipuan secara online. Undang-undang.
Yaitu 116, di mana setiap orang asing tidak bisa menunjukkan dokumen imigrasinya.
Nanti kita bisa kita lagi dan kita proses lanjut.
Setelah kita kembangkan, kita arahkan ke proses 1, 1, 1, 1, 1, 2.